Mereka nggak boleh tahu. Aku akan cari donor ginjal. Dan kalau
Aku sudah bertemu dengan orang itu, aku langsung operasi. Aku akan beralasan dinas ke luar negeri.
Sama ibu dan Alena. Begitu operasi selesai, aku pulang dan semuanya.
Akan kembali baik-baik aja. Haris, nggak semudah itu. Kamu... Mama bisa nggak sih kalau ngomong sama Edo tuh ngebahas yang lain? Pertama, Mama larang Edo.
Sama Kamila. Kedua, nyuruh Edo ketemu sama psikiater. Dan ketiga, Mama nyuruh Edo balik nikah.
Sama Indi. Edo capek tau gak sih dengernya? Edo, kamu jangan marah-marah dulu dong. Mama berpikir seperti ini karena Mama dengar kamu itu suka sekali sama anaknya Kamila. Jadi Mama pikir kalau kamu suka anak, kenapa kamu nggak nikah sama Indi? Kan nanti kalian bisa punya anak.
Kamu nggak usah ke rumah Kamila untuk lihat anaknya lagi. Karena kamu punya anak sendiri. Dan Mama yakin anak
Sama Indi pasti lebih ganteng daripada anaknya si Kamila itu. Ma, sekarang Edo tanya sama Mama. Kalau ternyata anaknya
Kamila itu darah daging Edo gimana? Kamu tuh ngaco deh. Kenapa sih kamu makin lama makin ngelantur? Ma, Edo bukannya nggak punya alasan untuk bolak-balik ke
sampai jumpa di video selanjutnya
Tapi setelah Edo ngeliat anak itu berulang kali, Edo merasa punya ada ikatan, Ma. Dan kalau Mama nggak percaya, kita ke rumah.
Ambar sekarang juga. Dan Mama lihat sendiri anaknya. Mungkin Mama juga akan

Aja. Papi tuh ngapain lagi gelap-gelapan di dapur? Alena pikir
Ada maling tau nggak? Papi lapar. Iya, tiba-tiba aja Papi lapar, Alena. Oh, tadi kenapa pas makan malam bilangnya udah kenyang sih? Nggak tahu, tiba-tiba aja Papi lapar. Ya.
Udah, Papi makan aja. Papi tuh ada-ada aja deh. Ya udah, mendingan sekarang Papi duduk aja di meja makan ya. Biar Alena yang ngangetin makanannya di microwave, ya. Alena, Alena, nggak perlu. Papi udah kenyang kok. Udah makan roti sama telur ini. Ya masa sih, Pi? Papi kenyang makan
Sama telur. Iya, bener. Papi udah kenyang. Aneh. Kok Papi menghindari makanan yang dimasak Eyang ya? Sepertinya
Papi merahasiakan sesuatu dari aku dan Eyang. Mila, Fadil, kalian ini mau ke mana sih? Mila, kamu kok nggak betah banget sih di rumah?
Sama Kak Fadil mau ke... Mah, orang mau mencari undangan pernikahan kok dilarang sih, Mah? Kak Taufan. Mah, kan Mama
Sendiri yang minta supaya Fadil dan Kamila menikah bulan depan.
Jadi mereka harus mempersiapkan semuanya dari sekarang, Ma. Kemarin
Sih, Kamila ngajak Taufan untuk memilih undangan pernikahannya. Tapi Taufan bilang kalau undangan pernikahan itu sebaiknya.
Bersama calon pengantinnya. Bilang dong dari tadi. Ya udah, kalau kalian mau pergi pesan undangan, ya udah pergi aja. Tapi jangan lama-lama ya, kasihan Kafa. Tante.
Sebenarnya. Oh, Kamila, Fadil, sebaiknya kalian segera berangkat. Semakin siang.
Semakin macet pastinya. Udah, Gi. Ya udah Fadil, Mila, berangkat deh. Ya udah kalau gitu Fadil berangkat dulu, Ma. Iya. Assalamualaikum.
Kamu yakin orang rumah kamu nggak ada yang curiga sama sekali? Riz, mau
Sampai kapan kamu merahasiakan semua ini? Lambat laun mereka juga akan tahu loh, Riz. Enggak.
Mereka nggak boleh tahu. Aku akan cari donor ginjal. Dan kalau
Aku sudah bertemu dengan orang itu, aku langsung operasi. Aku akan beralasan dinas ke luar negeri.
Sama ibu dan Alena. Begitu operasi selesai, aku pulang dan semuanya.
Akan kembali baik-baik aja. Riz, nggak semudah itu. Kamu pikir mudah mencari donor? Kamu harus mencari donor yang tingkat kecocokannya.
Sangat tinggi. Kalau tidak, akan membahayakan nyawa kamu. Tolong, Riz, tolong, Haris.
Haris, kamu jangan gegabah seperti ini. Haras. Haris, semalaman aku berpikir ya.
Bodoh sekali sih aku harus merahasiakan ini semua pada mereka. Hari ini aku akan mengatakan pada mereka, Riz. Laras. Haris, ini semua aku lakukan demi kamu. Demi kamu, Riz. Laras, aku tidak mengizinkan.
Kamu untuk memberitahu mereka. Aku tidak akan izinkan. Haris. Laras. Laras, Laras, Laras. Jangan, jangan. Kamila, Fadil. Pak Haris, Bu Laras. Maaf kalau kedatangan kami mengganggu. Enggak, kamu

Sakit apa bilang, Pak? Saya nggak apa-apa, Kamila. Pak Haris, tolong jangan bohong, Pak. Tolong jangan bohong sama Mila. Mila mohon, Pak, tolong bilang Bapak sakit apa. Bapak Cukup, cukup, Kamila. Cukup. Kamu jangan seperti ini. Saya pusing melihatnya.
Saya kan sudah bilang saya nggak apa-apa. Kamu harusnya percaya sama saya. Tapi Pak Haris. Kamila, dengar. Kamu bukan siapa.
Siapa saya. Jadi jangan terlalu ikut campur urusan saya. Haris! Saya minta maaf, Pak. Kalau saya lancang. Saya minta maaf kalau saya terlalu memasuki urusan Bapak. Saya memang salah, Pak. Saya memang salah. Permisi. Mila. Kamila. Mila. Saya nggak menyangka. Saya nggak menyangka Papa.
Bisa mengatakan itu? Apa Bapak tahu? Dari kemarin, Kamila nggak bisa tenang karena menunggu hasil tes laboratorium Bapak. Dan apa Bapak tahu? Kamila
Sampai berantem dengan mama saya karena dia mengkhawatirkan Bapak.
Dan apa Bapak tahu? Tadi pagi saya dan Kamila terpaksa berbohong pada mama saya.
Kamila begitu ingin bertemu dengan Bapak. Dia ingin melihat kondisi Bapak. Tapi apa? Ini balasannya. Kata-kata tadi yang
Bapak ucapkan. Luar biasa. Saya sama sekali nggak menyangka.
Haris, kamu lihat kan? Kamu sadar apa yang kamu lakukan, Riz? Kamu itu udah menyakiti hati Kamila. Kamu juga sudah menyakiti hati Fadil. Dan kamu juga sudah menyakiti

Seperti itu kok. Mila khawatir, Kak. Mila khawatir. Iya, aku tahu, Mila. Sebaiknya kamu jangan memaksakan Pak Haris dulu. Mungkin
Memang ini menjadi keputusannya. Maksud Kak Fadil? Menurut aku, Pak Haris memang menderita sebuah penyakit. Tapi dia merahasiakannya.
Mila. Jadi Pak Haris benar-benar sakit kan? Aku nggak tahu pastinya, tapi mungkin aja ini sangat berat buat dia.
Jadi sebaiknya sekarang kamu tunggu aja ya. Kamu tunggu sampai Pak Haris benar-benar siap untuk
Menceritakan ke kamu. Jadi kamu jangan nangis lagi dong, Mila. Udah, kamu jangan nangis. Cengeng kamu nangis terus.
Sekarang kita ke percetakan ya.
Kamu lupa. Kita pergi kan mau buat undangan. Kamu nggak mau.

Gak mau Kak Taufan jadi pembohong.
Udah kalau gitu kita pergi ya. Yang mana, Pak? Yang ini juga bagus atau yang mana ya?
Kalau yang ini gimana nih?
Bagus, jelas.
Aduh, ini undangan pilihan kalian bagus-bagus banget ya, Pak. Sampai bingung.
Oh iya, Ma, Pa. Rencananya Kamila dan Fadil akan menaruh foto ini di undangannya.
Sengaja membuat foto ini supaya Fadil nggak lari dari kamu dan menepati janji untuk menikahi kamu.
Dan dengan foto ini, dia tidak akan lari dan dia akan menepati janjinya. Iya kan? Masya Allah, Tante.